Kemarin 23 September dan hari ini ribuan mahasiswa dari berbagai daerah serentak melakukan protes menolak pengesahan beberapa RUU yang bermasalah.
Selama 2 hari ini tagar rakyat bergerak dan hidup mahasiswa di lini masa media sosial bergaung.
Sebelumnya kemarin kita disuguhkan aksi di Yogyakarta dengan tagar Gejayan Memanggil ya.
Anda mungkin ingat dan sempat menjadi trending topic.
Kita akan ulas kemudian perjalanan pergerakan mahasiswa kapan sebenarnya ini dimulai.
Kita lihat sekarang ini dimulai sejak 17 September setelah DPR mengesahkan revisi Undang-Undang KPK.
Jadi setelah Undang-Undang KPK yang penuh kontroversi itu disahkan, kemudian mulai ada gejolak di antara mahasiswa.
Masa kemudian melakukan aksi protes di depan gedung DPR menolak RUU kontroversi, itu sudah terjadi.
Kemudian masa berbaju hitam berkabung di gedung KPK.
Anda mungkin melihat beberapa informasinya di CNN Indonesia pada 17 September.
September, mahasiswa berbagai kampus Jabodetabek unjuk rasa.
Di depan gedung DPR. Sudah mulai sebenarnya, sudah mulai berbagai kampus unjuk rasa depan gedung DPR menyampaikan penolakan soal RUU kontroversial.
Kemudian 22 September 2019, mahasiswa melakukan unjuk rasa lagi di depan kantor DPR menolak revisi Undang-Undang KPK.
Menolak juga RKUHP, kemudian juga menolak RUU Minerba.
Kita lihat berikutnya.
Masih terus berjalan dan kita lihat kemudian 23 September ini yang kemudian gaungnya langsung menjadi besar.

Langsung di beberapa daerah ada gerakan ya.
Ada gerakan seolah-olah ingin memberikan sinyal kepada pemerintah dan juga elit politik.
Bahwa jangan main-main dengan suara mahasiswa sekalipun kecil, banyak selama ini mungkin dalam tanda kutip diabaikan.
Lalu bergerak membesar menjadi seperti ini.
Di Yogyakarta, ribuan mahasiswa dari berbagai kampus berunjuk rasa dengan tagar Gejayan Memanggil.
Di Bandung, ribuan mahasiswa berunjuk rasa.
Bentrok di Jakarta. Kemarin Anda lihat protes berlangsung.
Sempat menutup jalan di depan gedung DPR berlangsung hingga malam hari.
Kemudian di Malang juga ada ribuan mahasiswa di berbagai kampus berbaju hitam berunjuk rasa di depan gedung DPRD.
Kemudian di Jayapura juga terjadi.
Universitas Cendrawasih berunjuk rasa.
Polisi sempat kemudian mengamankan ratusan mahasiswa.
Kemudian di Makassar juga terjadi unjuk rasa.
Kemudian di Samarinda.
Juga terjadi unjuk rasa.
ini ada satu dua tiga empat lima enam tujuh
Ada 7 daerah secara masif melakukan unjuk rasa kemarin.
Belum termasuk beberapa misalnya ada yang di Lampung.
Dan juga ada beberapa wilayah lain yang mungkin masanya belum terkumpul sebesar hari ini ya.
Kita lihat, tapi suaranya sudah ada sejak kemarin.
Kemudian kita lihat 23 September kemarin juga Presiden Joko Widodo.
Dengan desakan dari beberapa pihak bahwa masih ada yang bisa dilakukan untuk menyelamatkan KPK.
Karena kita kembali kami ingatkan.
Ini semua berawal dari pengesahan revisi Undang-Undang KPK yang mengandung pasal-pasal kontroversial yang dinilai bisa melemahkan KPK.
Presiden kemudian kemarin mengatakan menolak menerbitkan Perpu untuk bisa membatalkan revisi Undang-Undang KPK.
Kemudian massa berjanji untuk menghadirkan massa atau mahasiswa.
Yang lebih besar lagi dari tanggal 23 September.
Dan kemudian itu semua terjadi hari ini dan masih berlangsung.
September hari ini di Medan, protes mahasiswa berujung bentrok.
Di Bandung tadi teman kami Arta Bima menyampaikan sempat terjadi bentrok.
Di Jakarta sampai saat ini masih juga berlangsung, masih.
Masih ada konsentrasi mahasiswa di sekitar tol dalam kota di depan gedung DPR.
Kemudian di Brebes ada.
Di Semarang juga ada.
Di Semarang bahkan sampai menjebol gerbang kantor gubernur.
Ini dia beberapa gerakan yang kemudian sudah terjadi.
Tadi di wilayah ya di Brebes, ya betul.
Di Brebes ya juga sudah ada.
Kita lihat sekarang apa saja sebenarnya tuntutan.
Sebelumnya, 24 September hari ini kemudian DPR mengesahkan, DPR sepakat untuk menunda.
Pengesahan RKUHP dan RUU Pemasyarakatan.
Dan kemudian juga ada RUU Minerba.
Sudah ditunda dengan batas waktu yang belum ditentukan.
Tadi Ketua DPR Bambang Soesatyo mengatakan batas waktunya tergantung dengan kondisi perpolitikan.
Jadi tidak ada yang bisa menjamin apakah itu akan ditunda hari ini.
Dan kemudian bisa disahkan di sisa.
Dua paripurna lagi yang masih dimiliki DPR hingga 30 September.
Atau kemudian di carry over diberikan kepada anggota DPR periode berikutnya.
Belum ada jaminan atau kepastian soal itu.
Karena melihat situasi politik yang akan terjadi.
Apa saja kemudian tuntutannya?
Ini beberapa tuntutannya ya.
Mendesak adanya penundaan.
Ini kemudian sudah dilakukan.
Mendesak pemerintah DPR merevisi Undang-Undang KPK.
Ini sudah dikatakan pemerintah dan DPR.
Dan tidak mungkin.
Menuntut negara mengusut mengadili elit-elit yang bertanggung jawab atas kerusakan lingkungan.
Isu lingkungan di sini dimasukkan karena bertepatan juga dengan kasus kebakaran lahan dan hutan.
Yang saat ini sedang terjadi di Pulau Sumatera dan Kalimantan.
Menolak pasal-pasal bermasalah dalam RUU Ketenagakerjaan.
Kemudian menolak pasal problematis dalam RUU Pertanahan.
Kemudian mendesak pengesahan RUU PKS penghapusan kekerasan seksual.
Itu masih belum dilakukan.
Mendorong proses demokratisasi di Indonesia.
Menghentikan penangkapan.
Aktivis di berbagai sektor.
Itu adalah tuntutan yang kemarin.
Bagaimana dengan tuntutan teman-teman mahasiswa hari ini?
Kita lihat beberapa di antaranya.
Menolak RKUHP, pertambangan, minerba, pertanahan.
Ini sudah dilakukan.
Ada penundaan terhadap 4 RUU.
Kemudian batalkan pimpinan KPK bermasalah pimpinan DPR.
Ini belum bisa terakomodir.
Tidak juga ada kepastian soal itu.
Dan tentu saja tidak bisa dilakukan karena sudah ketok palu DPR.
Menolak TNI dan Polri.
Ini kemudian pertanyaan berikutnya yang harus ditanyakan kepada pemerintah.
Stop militerisme di Papua.
Hentikan pembakaran hutan di Kalimantan dan Sumatera.
Ini adalah hal yang terus-menerus disampaikan.
Tapi masih belum ada solusi yang nyata dari pemerintah.
Kemudian tuntaskan pelanggaran HAM dan adili penjahat HAM.
Kampanye dari Nawacita 1 hingga Nawacita 2.
Penuntasan pelanggaran HAM.
Masih juga menjadi PR.
Kita lihat sekarang.
Ada beberapa kontroversi rancangan undang-undang di DPR.
Yang kemudian naik.
Yang kemudian menjadi salah satu amunisi.
Salah satu energi bagi mahasiswa untuk turun ke jalan.
Untuk turun ke jalan.
Ini soal KPK.
Pertambangan dan minerba.
Adanya pasal yang mengatur soal cuti narapidana.
Itu menjadi kontroversi.
Dan juga RU.
Yang ditunda oleh DPR.
Meski sudah didesak untuk segera disahkan.
Kita lihat sekarang yang berikutnya.
Bagaimanapun juga hari ini.
Rancangan undang-undang yang kemudian disahkan.
Yang pertama soal RUU.
Yang pertama soal RUU.
Peraturan pembentukan perundang-undangan.
Pengelolaan sumber daya nasional.
Bukannya tidak lepas dari kontroversi.
Tetap ada kontroversi.
Jadi beberapa di antaranya.
Masih ada ketidaksepakatan soal definisi.
PP Muhammadiyah sudah menyurati DPR.
Kemudian menyurati pemerintah.
Meminta penundaan pengesahan.
Karena ada ketidaksepakatan soal definisi pesantren.
Tapi kemudian tetap disepakati hari ini di DPR.
Kemudian di sini juga ada definisi.
Adalah soal pemerintah akan memberikan dana abadi kepada pesantren.
Itu juga menjadi kontroversi.
Terkait dengan RUU.
Peraturan pembentukan perundang-undangan.
Atau P3 ya.
Apa yang menjadi kontroversi di sini?
Kemudian yang menarik.
Yang kemudian sempat.
Dengan adanya RUU P3 ini.
Kemudian semua undang RUU yang belum selesai.
Legislasi yang belum tuntas.
Di satu periode.
Bisa diwariskan kepada DPR periode berikutnya.
Dan ada juga menarik.
Atau undang-undang ini.
Kemudian bisa memungkinkan pemerintah.
Untuk membentuk kementerian baru.
Akan mengurusi segala hal tentang legislasi.
Jadi prolegnas kemudian.
Atau pembentukan undang-undang apa pun.
Akan diurusi oleh kementerian ini.
Atau lembaga setingkat menteri.
Dalam beberapa kesempatan.
Pada saat kampanye.
Pilpres kemarin mengatakan.
Ia menginginkan ada pusat legislasi nasional.
Nah, ini kemudian berada di bawah undang-undang.
Tentang peraturan pembentukan perundang-undangan. Ya.
Kemudian terakhir soal RUU PSDN.
Pengelolaan sumber daya nasional.
Ini yang sempat kemudian.
Kemarin ramai dibicarakan.
Karena ada kemungkinan wajib militer.
Tapi kemudian sudah disampaikan.
Oleh DPR tidak ada wajib militer.
Yang ada adalah masyarakat sipil sukarela.
Ingin mengikuti pelatihan militer.
Untuk kemudian dijadikan komponen cadangan.
Dalam bela negara.
Ini juga kemudian masih dibahas.
Dan juga bukan masih dibahas.
Masih menjadi kontroversi.
Sekalipun sudah disahkan undang-undangnya.
Itu ada beberapa.
Bagaimanapun kita tidak hanya.
Kita tidak hanya melihat.
Kepada ramainya unjuk rasa mahasiswa.
Tapi bagaimanapun tetap harus memantau.
Yang kemudian sudah disahkan.
Pada hari ini.
Dan seperti dijanjikan mahasiswa kemarin.
gelombang unjuk rasa mahasiswa